Iya iya. Kepeng ieu mah bunyinya tah kepeng. Hebat urang.
Ini adalah makanan kesukaan.
Ular ini tidak mempan oleh pukulan apa pun.
Aku harus menggunakan tombak Kudup Melati.

Pedang Naga Sakti.

Ini pasti telah terjadi sesuatu. Nyimas Rara Santang, Gusti Ratu.
Ada baik kita kembali ke Pajajaran.
Kau benar, Raden.
Kita harus segera tiba di Pajajaran.
Apa deh yang harus kita ambil?
Kau periksa kamar sini.
Aku akan periksa yang lain.
Baik, ayo.
Lupa. Sudah.
Ini adalah makanan kesukaanku.

Kalian rampok ya?
Rampoknya lari ke sana, Pak.
Kita kejar yuk, yuk.
Nah, itu pasti mereka.
Minggir kalian semua.
Aku adalah prajurit Pajajaran.
Hah, nggak mungkin.
Masa prajurit Pajajaran.
Merampok.
Kita kabur sekarang.
Saya akan lapor ke Prabu Siliwangi.
Kalau prajuritnya perampok.
Cari perempuan itu sampai ketemu.
Belum begitu jauh dari hutan ini.
Kau masih saja suka bermain perempuan.
Senopati rupanya. Lama kita tidak bertemu.
Senopati, saat ini kau bisa saja.
Aku
Karena tidak lama lagi.